Ancaman pemecatan direksi Garuda diungkapkan oleh Menteri BUMN Erick Thohir.
Saat menggelar konferensi bersama Kementerian Keuangan dan anggota Komisi 11 DPR di Jakarta.
Erick menyatakan pasca kasus penyelundupan di Garuda Indonesia,
Kementerian BUMN akan mengevaluasi seluruh komisaris dan direksi perusahaan publik.
Erick juga akan memproses semua pihak yang terbukti terlibat dalam penyelundupan barang mewah.
Kita akan terus melihat lagi oknum-oknum yang akan tersangkut di dalam kasus ini.
Dan saya yakin Ibu Menteri Keuangan dan Dirjen Bea Cukai akan memproses secara tuntas.
Apalagi di sini ditulis kerugian negara.
Jadi kalau perundang ini sudah menjadi faktor yang tidak hanya perdata.
Tetapi menjadi faktor pidana. Ini yang
Sementara itu, Menteri Keuangan Sri Mulyani ikut angkat suara terkait kasus penyelundupan. Atas nama Saudara SAW.
Barang mewah ini.
Sri Mulyani mengatakan 18 box berisi motor Harley bekas dengan kondisi terisi terurai.
Serta dua sepeda merek Brompton ditemukan di lambung pesawat bersama koper milik penumpang.
Petugas tidak menemukan custom declaration atau keterangan lisan terkait kepemilikan barang-barang tersebut.
Akibat penyelundupan ini, total potensi kehilangan negara mencapai ratusan juta rupiah.
Berdasarkan penelusuran kami dan
Melihat harga di pasar, perkiraan nilai motor Harley Davidson tersebut.
Mungkin sampai dengan 800 juta rupiah per unitnya.
Sedangkan nilai dari sepeda Brompton berkisar antara 50 hingga 60 juta per unitnya.
Mungkin ada yang bilang lebih.
Dengan demikian, total kerugian negara potensi atau yang terjadi.
Kalau mereka tidak melakukan deklarasi ini adalah.
Antara 532 juta hingga.
Sepeda motor jenis Harley Davidson dan sepeda Brompton diselundupkan.
Dalam pesawat Airbus 330-900 Neo yang dibawa langsung dari Perancis.
Kasus ini terungkap saat petugas bea dan cukai memeriksa isi kargo pesawat.
Tim Liputan, CNN Indonesia.